Ah, itu dia Kang Jalu.
Kok sama perempuan?
Siapa perempuan itu?
Apakah Maharani kamu temukan?
Iya, Ayah. Ada apa?
Kenapa kamu memakai baju seperti rakyat jelata, Maharani?
Kamu itu seorang putri raja.
Hamba hendak membersihkan pusara ibunda ya.
Suruh saja dayang-dayangmu itu bekerja, Maharani.
Ada apa hamba dipanggil?
Ayahanda ingin membicarakan masalah penting denganmu.
Ayahandamu ini sudah tua.
Dan karena kamu adalah satu-satunya anakku.
Ayahanda ingin kamu segera menikah.
Hamba tidak mau.
Bisa menjadi raja di negeri Pasir Putih. Padahal tuanku sudah.
Berusaha keras sekali. Betul, Daro. Aku sudah bersusah payah menyingkirkan orang.
Orang-orang yang menghalangi aku. Bahkan aku sudah meracuni ratu sampai mati. Supaya dia tidak bisa melahirkan penerus tahta. Sabar ya, Tuan Putri.
Tuan Putri, jangan menangis terus. Jadi, ibuku tewas karena diracun oleh Patih.
Bagaimana mungkin ayah menyuruh aku menikah dengan pati jahat itu?
Tidak tahu. Aku harus memberitahu ayah.
Tunggu, tunggu, Tuan Putri.
Jangan, Tuan Putri.
Jangan sampai Patih dan pengikutnya.
Mendengar semua ini.
Maharani tetap tidak mau menikah denganmu, Patih.
Apakah aku harus memaksanya?
Laku.
Demi menyelamatkan tahta Baginda.
Baiklah kalau begitu.
Aku akan memaksa Maharani.
Untuk segera menikah denganmu pada bulan purnama nanti.
Tuan Putri. Dayang, dengarkan aku ya. Mulai sekarang kita rakyat biasa. Jadi kamu jangan panggil aku Tuan Putri. Panggil aku Rani.
Karena kamu aku udah anggap sebagai
Sendiri, aku akan manggil kamu.
Inang, ya. Terima kasih, Tuan Putri. Maksudku Rani. Gawat, ada hulubalang, nanti kita ketahuan. Tenang, tenang, tenang. Kamu berhasil. Kamu memang gadis yang pintar, Tuan Putri.
Berhenti. Serahkan kalungmu. Aku tahu di balik
Bajumu tuh ada kalung yang cukup besar. Tapi ini pemberian.
Dan ibuku. Masa bodoh. Serahkan.
Kalung itu padaku. Tidak, aku tidak akan memberikannya padamu. Kalau begitu kau harus mati di
Baunya sedap sekali.
Perempuan? Siapa perempuan itu? Cantik lagi. Baginda. Bagaimana, Patih? Apakah Maren
Kalau berhasil mengalahkan dia dalam perang.
aku tahu dibalik baju mu itu ada kalung yang cukup besar
Putih ini. Betul, Baginda, hamba yakin itu.
Sebabnya Putri Maharani hilang tanpa jejak. Seperti
Ditelan bumi. Pasti karena ilmu kanuragan dari Raja Karis, Baginda.
Baiklah kalau begitu. Kita harus segera bersiap untuk menyerang mereka. Bagus. Ide yang sangat bagus. Nanti di tengah jalan aku
Lalu aku kembali ke sini.
Mengambil tahta yang dia tinggalkan.
Nang, sebaiknya kalian jangan.
Bepergian berdua saja. Itu berbahaya.
Ikutlah bersama aku dan.
Rosmi. Maksud aku, Rosman. Terima kasih Kang Jalu, Kang Rosman. Tapi kalian mau ke mana? Aku menuju
Aku bisa membuktikannya.
Bagaimana kau membuktikannya, Tuan Jalu?